Saat ini kegunaan ilmu forensik semakin sering terdengar oleh publik.
Media massa sering menyangkutkan ilmu forensik dengan situasi kebencanaan.
Pengidentifikasian korban kejahatan ataupun kecelakaan.
Kepopuleran ilmu forensik semakin bertambah dengan banyaknya serial televisi.
Yang menampilkan kerjasama satuan kepolisian dengan para ilmuwan untuk memecahkan kasus-kasus kriminal.
Mereka menggunakan ilmu forensik untuk meneliti barang bukti dan mengungkap kebenaran.
Jika kematian terjadi, forensik dapat digunakan untuk menentukan kapan,
Di mana dan bagaimana seseorang meninggal.
Jika itu bukan kematian alami, forensik juga dapat membuktikan.
Jika orang lain bertanggung jawab untuk menyebabkan kematian itu,
Dan senjata apa yang digunakan dalam kejahatan.
Meskipun ilmu forensik menjadi sangat populer di media dan acara televisi.
Ruang lingkup dan penggunaannya masih belum selalu dipahami.
Khususnya dalam situasi sulit dan menantang.
Banyak isu budaya dan agama yang harus dipahami ketika menerapkan ilmu forensik.
Yang telah berkembang terutama di negara-negara maju.
Ada juga pengalaman dan keahlian lokal yang harus dihormati di negara mereka masing-masing.
Ilmu forensik merupakan elemen kunci dalam proses identifikasi.
Sebuah proses yang digunakan oleh banyak lembaga kepolisian di seluruh dunia.
Untuk mengidentifikasi korban setelah kecelakaan ataupun bencana besar.
Iya, dalam sebuah bencana atau kecelakaan besar di mana tubuh korban itu rusak berat dan sulit diidentifikasi.
Biasanya perlu dilakukan semacam proses untuk mengidentifikasi para korban. Nah,
Untuk itu dibutuhkan satu ilmu di mana proses identifikasi ini bisa dilakukan.
Walaupun tubuh atau jasad korban itu rusak berat sekalipun.
Nah, ilmu ini bernama.
Nah, kali ini kita akan belajar lebih dalam lagi, ingin lebih tahu ya.
Bagaimana ilmu forensik itu digunakan untuk mengidentifikasi korban yang khusus jasadnya.
Sudah sulit untuk diidentifikasi dan sudah rusak berat.
Misalnya contohnya seperti kecelakaan pesawat yang baru-baru ini terjadi pada Lion Air ya.
Untuk itu saya sudah berada di Rumah Sakit RSCM ya Cipto Mangunkusumo.
Untuk menanyakan langsung pada seorang dokter spesialis forensik dan juga ketua.
Himpunan Dokter Forensik Indonesia yang sudah berada di samping saya.
Senang sekali bertemu dengan Anda. Sudah 10 tahun ya menjadi seorang dokter spesialis forensik ya.
Dan saat ini kepala departemen ya dari Departemen Forensik ini di RSCM.
Ya, luar biasa.
dok tapi kalau kita bicara ilmu forensik ini adalah ilmu yang paling penting
Biasanya bagi Anda khususnya yang sering nonton film atau ada program yang nama CSI.
Kata-kata forensik itu sesuatu yang misterius, canggih, sophisticated.
Tapi sebenarnya kita juga nggak terlalu tahu ya apa.
Nah, ini kira-kira ilmu forensik itu sendiri.
Apa itu dan kenapa penting dan asal usulnya itu apa?
Ya, ilmu forensik memang sudah ada sejak zaman.

Untuk mengetahui penyebab kematian seseorang itu kita harus melakukan pemeriksaan terhadap jenazah.
Memang pemeriksaan ini menjadi misterius karena dalam melakukan investigasi ini kita seperti puzzle.
Kita menemukan beberapa potongan-potongan puzzle yang kemudian kita harus susun.
Sehingga akhirnya kita bisa mengetahui dengan pasti penyebab kematiannya.
Ataupun cara bila kita bisa memperkirakan cara-cara hingga terjadinya kematian itu sendiri.
Langsung memperkirakan bagaimana trauma itu terjadi dan lain sebagainya.
Dan ini harus dilakukan oleh orang-orang yang ahli ya untuk itu.
Dan di Indonesia ini kira-kira ada berapa ya jumlah dokter forensik?
Ini sesuatu yang cukup populer di kalangan dokter.
Tentu saat ini mungkin belum ya.
Tapi saat ini kita melihat bahwa mulai banyak orang-orang yang tertarik.
Untuk menjadi dokter spesialis forensik.
Saat ini total masih ada sekitar 200.
Hanya 240-an dokter seluruh Indonesia.
Jadi masih ada beberapa seperti satu provinsi itu yang memang belum ada dokter forensik.
Sehingga apabila misalnya di lokasi di daerah tersebut.
Mungkin dokternya didatangkan dari wilayah terdekat.
Atau kepolisian tentunya bisa sedikit banyak.
Untuk meminta bantuan kepada dokter yang ada di wilayah.
Ini biasanya kalau misalnya kita nonton CSI.
Dan film-film yang berkaitan dengan forensik.
Biasanya banyak sekali berurusan dengan pihak kepolisian.
Itu juga sendiri.
Bagaimana cara ilmuwan forensik ini bekerja?
Dan hubungannya misalnya dengan pihak kepolisian itu sendiri.
Jadi istilahnya siapa yang memberikan inilah.
Keputusan bahwa ini harus dilakukan forensik terhadap suatu jasad. Ya, setiap
Pada setiap kasus kematian.
Ataupun kasus yang diduga tindak pidana.
Baik itu korbannya meninggal ataupun tidak.
Itu memang masuk ke dalam ranah keforensikan.
Di mana sesuai undang-undang.
Maka di KUHAP pasal 133.
Penyidik, yaitu penyidik Kepolisian Negara Republik Indonesia itu.
Berwenang untuk mengajukan permintaan keterangan ahli.
Yang di mana pada pasal 133 ayat 1.
Dinyatakan bahwa di situ ditujukan kepada dokter ahli kedokteran kehakiman.
Atau yang sekarang memang lazim disebut sebagai dokter spesialis forensik dan mediko legal.
Kemudian atau dokter dan atau ahli lainnya.
Artinya penyidik memiliki kewenangan.
Kalau ada dokter spesialis forensik di wilayah tersebut, maka ditujukan pada beliau.
Kemudian apabila tidak ada maka bisa diajukan pada dokter atau ahli lainnya.
Dan ini dikeluarkan dalam bentuk adanya surat permintaan.
Yang kita sebut sebagai surat permintaan visum.

Iya, karena suatu pemeriksaan yang resmi.
Visum et repertum itu yang hasil dari pemeriksaan itu adalah visum et repertum.
Merupakan dokumen resmi.
Sehingga harus dimintakan secara resmi daripadanya.
Nah, dan ini harus ada, ya istilahnya kan harus ada persetujuan juga ya.
Apakah misalnya ya kalau kita lihat ada korban yang meninggal dan punya keluarga.
Nah, ini Pak, apakah harus ada persetujuan dan apakah korban juga boleh?
Nah, jadi begini, Mbak Desi. Keluarga korban misalnya menolak melakukan.
Keluarga pada saat didapatkan adanya kasus.
Maka kemudian dokter dalam hal ini rumah sakit menerima permintaan dari penyidik.
Kemudian dari kepolisian sesuai pasal tersebut.
Di Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Penyidik akan berkewajiban untuk menjelaskan kepada pihak keluarga.
Tentang kenapa jenazah ini harus diperiksa.
Nah, namun kemudian dari pihak kedokteran.
Kami memiliki etika dan disiplin.
Itu yang kami jelaskan kepada pihak keluarga tentang bagaimana sebetulnya suatu proses pemeriksaan ini dilakukan.
Secara aspek teknis medisnya.
Nah, kemudian keluarga dalam hal ini memang memiliki hak untuk menyatakan keberatan ya.
Keberatan sesuai dan itu dilindungi oleh undang-undang.
Namun sah atau tidaknya keberatan itu.
Dikabulkan atau tidaknya.
Itu kewenangan tetap pemenang dari penyidik.
Karena ada banyak keluarga.
Banyak keluarga yang masih menganggap bahwa.
Pemeriksaan forensik ini.
Ataupun bedah jenazah ini.
Sangat mengerikan ya mungkin ya.
Dan juga mungkin ya sensitif lah ini.
Dan banyak juga paham-paham atau yang banyak diterima orang.
Namun sebetulnya tidak benar.
Misalnya seperti organnya diambil atau apa pun.
Itu yang menyebabkan menjadi semakin mengerikan.
Padahal sebetulnya tidak. Kami
Di kami semua yang berasal dari jenazah.
Akan kembali kepada jenazah.
Kalaupun kami harus mengambil sampel untuk pemeriksaan itu.
Kalau untuk pemeriksaan histopatologi.
Misalnya itu hanya sekitar 1 kali 1 cm.
Pemeriksaan DNA pun.
Jumlah terbanyak hanya apabila kita kasus keracunan.
Di mana kita harus mengambil hati sekitar 100 gram.
Dan yang lainnya harus kembali.
Karena ini adalah barang bukti.
Jenazah yang disampaikan kepada kami.
Beserta apa yang melekat di badannya.
Itu adalah barang bukti.
Dan itu harus kita jaga keasliannya.
Dan bila selesai diperiksa,
Maka harus kita kembalikan pada pihak keluarga.
Sebetulnya tidak membutuhkan persetujuan dari keluarga.
Secara etika kami sebagai dokter.
Kami tetap harus menjelaskan pada keluarga.
Tentang aspek teknis medisnya.
Bagaimana sih sebuah pemeriksaan itu dilakukan.
Segala macam.
Nah, mungkin oleh sebab itu.
Informasi seperti ini memang kita harus ketahui ya.
Kita baru-baru ini kan ada kecelakaan.
Yang menimbulkan ya.
Korbannya dengan cukup besar jumlahnya.
Pesawat Lion Air kemarin.
Dan di mana juga.
Sulit untuk mengidentifikasi.
Karena tubuhnya atau jasadnya itu semakin rusak.
Tapi secara ini kan.
Dokter Ade sudah 10 tahun ya di.
Sebagai di RSCM ini.
Ini kira-kira selama ini.
Ilmu forensik ini digunakan untuk apa apa saja?
Kita terutama adalah untuk kasus-kasus pidana ya.
Yang paling banyak.
Pasal pidana atau diduga pidana.
Akibat suatu pidana.
Baik itu korbannya hidup ataupun meninggal.
Kekerasan dalam rumah tangga.
Baik itu hidup atau mati ya.
Maupun identifikasi pada korban.
Dan terakhir ini kita juga mengembangkan adalah.
Kita menilai atau memeriksa.
Dengan menggunakan ilmu biomekanika trauma.
Kita melihat apabila ada dispute antara pihak.
Untuk mengetahui apakah memang meninggalnya seseorang ini.
Akibat suatu trauma atau bukan.
Iya, mungkin kita juga ingin tahu persisnya.
Proses dari bagaimana menerapkan forensik ini.
Untuk berbagai aspek ya.
Untuk mengidentifikasi korban.
Di mana jasadnya itu sudah rusak.
Dan juga mungkin sudah lama begitu.
Dan untuk ini mungkin dokter.
Kita boleh lihat nggak?
Ruangan di mana forensik ini sering dilakukan.
Dan juga ingin ya mengintip ini.
Cara seorang dokter forensik melakukan kerjanya?
Yuk kita ikuti Dr. Ade Firmansyah.
Ya, paling banyak masuk adalah kasus yang meninggal tidak wajar.
Itu adalah kasus kematian yang mencurigakan.
Artinya seseorang yang tanpa adanya riwayat penyakit yang jelas.
Kemudian tiba-tiba dia ditemukan meninggal di tempat yang tidak wajar.
Misalnya seperti contohnya penemuan jenazah di kolong jembatan.
Penemuan jenazah tiba-tiba sudah dalam kondisi membusuk lanjut di dalam kamar.
Ya, kita lanjutkan insight di Departemen Forensik di Rumah Sakit.
RSCM. Saya ditemani oleh dokter spesialis forensik.
Dr. Ade Firmansyah Sugiarto.
Yang merupakan kepala departemen ini.
Dokter Ade, ini mau dibawa ke mana saya?
Di sebelah sini adalah ruang otopsi, tempat kita memeriksa jenazah.
Oh, jadi biasanya langsung dibawa ke sini?
Kalau ada korban atau jenazah atau jasad yang.
Ini ruangan pertama yang biasanya.
Betul, setelah diantar oleh ke pihak kepolisian.
Kemudian kita langsung masukkan kembali.
Untuk kita lakukan proses pencocokan identitas dan kita beri pelabelan.
Oke, ini kalau kita bicara otopsi kayaknya agak ini serem juga gitu.
Istilahnya siapa saja yang boleh biasanya masuk ke dalam ruangan?
Untuk di dalam ini sangat restricted.
Kita hanya membolehkan apabila setiap ada pemeriksaan.
Dokter, teknisi, dan kemudian ada.
Biasanya ada dokter muda yang untuk itu.
Ataupun dokter-dokter yang sedang menjalani pendidikan. Itu.
Jadi keluarga ataupun awak media pasti berada di luar dari pintu itu.
Oke, tapi kali ini karena kita lebih belajar.
Jadi tidak ada pemeriksaan pada saat ini ya.
Ini kita area wajib menggunakan.
APD, jadi kita harus ada ini ya.
Kita harus menggunakan APD, Mbak Desi.
Apa itu APD?
Alat pelindung diri ya dengan yang lengkap.
Mulai dari sepatu boots, apron, kemudian masker, penutup kepala.
Kita menggunakan kacamata atau face shield ya.
Dan sarung tangan ini harus kita gunakan selama berada di area.
Semua harus steril supaya kita tidak ada kontaminasi ya. Ya.
Karena memang dengan begini kita juga melindungi diri kita sendiri.
Dari apa yang ada di pada jenazah untuk tidak menulari kita.
Kelihatannya kita harus pakai ini apron dan ini topi ya, serta sarung tangan. Betul. Yuk, gimana?

Mencegah penularan penyakit.
Juga kita juga mencegah kontaminasi.

Mungkin akan tuh jatuh atau mungkin.
Mungkin saliva dan.
Sebagainya. Sehingga yang Jadi harus ya, kita juga melindungi diri kita sendiri ya. Nah, ada berapa
Orang di departemen ini? Dokter spesialis forensik yang ada di departemen ini ada 14 orang. Ada 14 14 orang dengan
Besar. Ya. Nah, ini tadi disebutkan di Indonesia kan hanya sekitar 200 orang ya, jumlah dokter forensik.
Ini paling banyak di mana dipusatkan, di RSCM ini atau disebar? Saat ini penyebarannya memang
Masih belum merata ya, paling nggak di Jakarta memang yang masih paling banyak. Dan ini dari segi frekuensi.
Ya, penggunaan ya, ruangan otopsi seperti ini. Ini seminggu atau sebulan itu kira-kira berapa bisa?
Berapa kali digunakan? Oh ya, kalau di RSCM ini kita melakukan pemeriksaan untuk kasus.
Biasanya kasus paling banyak tadi kan sudah disebutkan ada beberapa ya yang memang menggunakan ilmu forensik, tapi paling sering khususnya di RSCM ini kasus apa saja menggunakan? Ya, paling banyak masuk adalah kasus yang meninggal.
Tidak wajar atau suspected death ya, yang sudden unexpected death itu adalah kasus.
Kematian yang mencurigakan, artinya seseorang yang tanpa adanya riwayat penyakit yang jelas.
Kemudian tiba-tiba dia ditemukan meninggal di tempat yang tidak wajar misalnya, seperti contohnya.
Penemuan jenazah di kolong jembatan, penemuan jenazah tiba-tiba sudah dalam kondisi membusuk.
Lanjut di dalam kamar atau di ruang kamar hotel dan sebagainya. Itu yang paling banyak. Kemudian.
Yang kedua adalah dari kasus kecelakaan lalu lintas atau trauma-trauma yang masuk ke dalam.
Kecelakaan lalu lintas seperti itu. Nah, yang menentukan bahwa harus dilakukan otopsi atau
Pemeriksaan forensik itu sendiri, contohnya kecelakaan lalu lintas gitu, itu pihak kepolisian itu? Ya, pihak.
Kepolisian berwenang untuk mengajukan permintaan ahli ya, penyidiknya. Namun kami pun juga bisa
Memberikan asupan ya, petunjuk bagi pihak kepolisian seperti apakah tanda-tanda setelah kita periksa.
Lakukan pemeriksaan, kemudian kita lihat tanda-tandanya apakah memang ini suatu pidana atau.
Ternyata hanya tidak ada tanda-tanda yang mencurigakan, misalnya seperti itu, kita berikan.
Masukan sehingga polisian pun juga memiliki petunjuk bahwa apakah dia akan tetap untuk.
Meminta otopsi atau tidak, begitu. Jadi biasanya harus ada kecurigaan bahwa sesuatu yang tidak
Beres, tidak wajar dari kematian sang korban itu sendiri. Ini kembali ya, karena dalam benak.
Misalnya kalau forensik itu CSI dengan peralatan canggih dan lain sebagainya. Mungkin dok, kita lihat.
Apa saja di sini yang kita miliki gitu, khususnya di Departemen Forensik ini di RSCM. Bisa cerita?
Sedikit mengenai ruang otopsi ini dan juga proses-prosesnya. Kita sambil masuk ya. Kita selesaikan.
Jadi kalau kerja siang, pagi, malam atau tidak kenal waktu? Jadi di RSCM ini kita atau
Di instalasi forensik ini kita 24 jam, 24/7 selalu ada standby dokter yang bertugas serta dokter PPDS yang
Bertugas. Jadi karena jenazah ataupun kasus itu masuk tentu tidak tahu waktunya ya, kadang pagi, kadang.
Siang, malam, dini hari, jadi kita selalu siap di sini. Nah, di departemen ini kan katanya tadi ada 14 ya. Ya. Ini semua.
Dokter spesialis forensik atau ada berapa yang memiliki? 14 ini semuanya dokter spesialis forensik.
Iya. Jadi mulai dari yang tiga guru besar dan yang lainnya masih di bawahnya. Ya. Saya ikut. Baik. Terima kasih. Banyak yang
Kita lakukan, namun kita juga bukan semacam ini suatu dewa gitu ya, yang pasti kalau sudah otopsi.
Sudah visum, sudah forensik, maka sudah pasti akan teridentifikasi atau itu.
Kadang juga tidak seperti itu, tidak semudah itu.
Tidak seperti yang kita lihat di TV-TV kayaknya cepat sekali itu.
Tahu-tahu jadi Peralatan yang begitu.
Ya, kita sudah berada di ruang otopsi di Departemen Forensik di RSCM.
Dokter Ade, ini otopsi ini merupakan bagian dari penerapan ilmu forensik itu sendiri ya.
Ya, jadi pemeriksaan sesuai
Pemeriksaan terhadap jenazah itu sebetulnya ada dua macam.
Yang pertama adalah tentang pemeriksaan luar mayat ya.
Atau orang awam biasanya mengatakannya sebagai visum luar.
Dan yang kedua adalah pemeriksaan bedah mayat atau pemeriksaan dalam.
Nah, ketika disebut autopsi artinya meliputi kedua hal itu.
Pemeriksaan luar dan pemeriksaan dalam.
Nah, ini bedanya kan sering kita mendengarkan postmortem sama antemortem itu.
Apa artinya? Ada kaitannya dengan
Kalau mortem itu artinya kematian.
Dan post itu pasca, jadi setelah kematian.
Pemeriksaan setelah yang dilakukan setelah kematian.
Atau data-data yang diambil setelah kematian.
Kalau ante, ante itu sebelum, jadi sebelum kematian.
Data-data yang didapatkan sebelum kematian.
Seperti yang baru-baru ini kita banyak dengar pada setiap musibah bencana.
Atau musibah jatuhnya pesawat Lion Air ini.
Antemortem itu adalah data-data yang didapatkan dari tubuh korban.
Sebelum beliau ini meninggal.
Misalnya kita melihat mulai dari yang pakaian.
Kemudian tinggi badan, berat badan, warna rambut, warna kulit.
Sepatu yang digunakan atau perhiasan yang digunakan.
Sebagainya. Sedangkan untuk postmortem.
Adalah antemortem juga meliputi data-data, misalnya data dental record.
Data sidik jari yang pernah diambil.
Terus kemudian pada saat postmortem.
Data-data yang kita temukan pada jenazah.
Baik itu tinggi badannya, berat badannya, warna kulitnya, sidik jarinya, dan lain.
Sebagainya. Nah, ini yang memang dalam proses identifikasi ini yang kita harus cocokkan.
Antara data yang misalnya kita mau memiliki jenazah X ini, Mr. X gitu ya.
Kemudian ada data orang yang mengaku bernama A misalnya.
Kemudian apakah si X ini betul si A? Itu sebetulnya kita melakukan perbandingan.
Kalau kita hanya melakukan pemeriksaan mayat saja.
Tanpa adanya data antemortem tentu jenazah itu tidak akan pernah teridentifikasi.
Karena tidak pernah ada pembandingnya.
Nah, ini makanya kita harus lakukan pembanding.
Nah, data pada pemeriksaan mayat ini memang harus kita lakukan dengan sangat-sangat hati-hati.
Jangan sampai ada yang miss.
Misalnya data ada ciri-ciri khusus, ada pakaian, ada tato, ada tai lalat dan lain.
Itu harus kita benar-benar kita.
Dan ini bisa disediakan oleh pihak keluarga ataupun mungkin dokter giginya dan lain.
Sebagainya kan untuk informasi seperti itu.
Mungkin Dokter Adi supaya lebih jelas lagi, step-step ya dalam melakukan proses identifikasi jasad atau mayat itu sendiri, apa-apa saja?
Ya, tentunya step-stepnya adalah setelah kita terima jenazah itu dari pihak kepolisian.
Tentunya kita harus cek dulu apakah benar jenazah itu yang dimaksud untuk dimintakan diperiksa oleh kepolisian.
Jadi kita harus lihat dulu labelnya.
Dalam pelabelan untuk kasus pidana biasa atau yang banyak dikirim kemari dengan kasus bencana itu berbeda.
Berbeda karena pada bencana itu jenazah itu dilabel dengan sistem TGB.
Nah, ini yang sehingga memberikan petunjuk pada dokter, dan itu nomor itu sama dari sejak TKP sampai kemari.
Namun kalau di dalam pemeriksaan seperti biasa umumnya kita harus cek dulu jenazahnya.
Karena dari pihak kepolisian tentu sudah diberikan label yang diikatkan pada ibu jari kaki kanan.
Atau pada bagian lain dari tubuh jenazah itu.
Jadi seumpama misalnya hanya dikirimkan bagian tubuh manusia, maka tidak harus di ibu jari kaki kanannya diikatkan.
Nah, ini kita harus cocok bahwa surat dimintakan misalnya untuk pemeriksaan terhadap seseorang dengan identitas apa, cocok.
Setelah itu baru kita ganti dengan label rumah sakit.
Dan ini sorry, labeling di jempol kaki ibu. Dari.
Kepolisian biasanya di labelingnya di ibu jari kaki kanan atau di bagian lagi lain dari tubuhnya.
nah kemudian di rumah sakit ini kita harus lepas
Di rumah sakit ini kita harus lepas dan kita gantikan dengan label dari rumah sakit.
Nah, itu yang kita ikatkan pada pergelangan tangan kanan atau pada bagian tubuh yang lain.
Nah, setelah itu baru kita lakukan pemeriksaan.
Ya, di sini kita untuk waktu pemeriksaan luar tentunya kita harus prinsipnya pemeriksaan luar itu adalah kita memeriksa ada tiga hal.
Yang pertama adalah memeriksa identifikasi.
Yang kedua adalah pemeriksa tanda-tanda tanatologis atau tanda-tanda kematian dan perubahan-perubahan yang terjadi setelah kematian.
Dan kemudian pemeriksaan luka-luka.
Nah, pada saat pemeriksaan identifikasi ini kita harus melihat mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki.
Rambutnya warnanya apa, karakternya seperti apa, kemudian warna kulitnya, mata, sampai hidungnya mancung atau tidak, dahinya lebar atau tidak, nah hal-hal semacam itu.
Bentuk wajahnya lonjong atau bulat. Nah, seperti itu semua harus di ini.
Tapi kalau misalnya jasadnya sudah rusak atau hancur, nah itu sulit kan untuk melakukan identifikasi.
Nah, di sinilah ilmu kedokteran itu berperan.
Tentu kita harus mengetahui ini bagian dari tubuh manusia yang mana, seperti itu.
Apakah ini bagian tubuh, mungkin kalaupun kulit gitu ya, kulit yang sisi mana, apakah kulit perut atau kulit punggung, nah, seperti itu.
Kemudian setelah apabila dilengkapi itu maka harus kita lakukan rekonstruksi.
Rekonstruksi untuk menentukan apakah memang betul ini berasal dari satu jenazah yang sama atau tidak.
Tapi namun dari prinsipnya kalau dari forensik, setiap bagian tubuh itu sebelum kita bisa tentukan bahwa ini adalah berasal dari individu yang sama.
Maka itu harus kita perlakukan sebagai dua individu yang berbeda.
Maka kita harus lakukan setidaknya awal kita harus lakukan pemeriksaan golongan darah misalnya untuk penyaring.
Apakah dua bagian tubuh ini memiliki golongan darah yang sama.
Apabila memiliki golongan darah yang sama, maka kita bisa lanjut ke step berikutnya.
Penanda identifikasi yang paling utama memang dari DNA.
Nah, untuk mengambil itu kemudian kita harus ambil sampel DNA dari bagian tubuh tersebut.
Nah, DNA ini pasti kan harus dicocokkan dengan.
Nah, itu biasanya dari mana saja?
Taruhlah ini jasad yang tidak tahu kita ketahui dari mana asal usulnya dan mungkin tidak ada keluarga yang klaim dan lain sebagainya, itu biasanya mendapatkan DNA itu dari mencocokkannya supaya tahu ini siapa orang itu dari
Kalau sebetulnya Pak, DNA itu bisa diperoleh dari seluruh tubuh jenazah ya.
Seluruh tubuh manusia itu memiliki DNA, mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki.
Nah, bahkan misalnya kita memegang suatu benda, kemudian kulit ari kita ada yang nempel di situ kan.
Makanya kita bisa periksa sidik jari itu sebenarnya mudah bisa kita ambil DNA siapa ada berada di situ.
Nah, itu yang perlu kemudian dari ini kita harus cocokkan dengan.

Antemortem ini DNA ini bisa berasal dari tubuh, dari keluarga.
Kalau kita ya, keluarga inti misalnya, bapak dari ibu, maka karena DNA individu itu merupakan persilangan dari bapak dan ibu. misalnya
Misalnya bapak ibunya tidak ada, maka misalnya korbannya berjenis kelamin perempuan, maka kita bisa lakukan pemeriksaan mitokondrial DNA.
Setiap orang yang berasal dari satu ibu kandung.
Yang sama itu memiliki profil mitokondrial DNA yang identik.
Jadi misalnya Mbak Desi dengan punya saudara kandung, maka saudara kandung Mbak Desi ini dengan Mbak Desi dengan ibu memiliki mitokondrial DNA yang identik.
Itu tadi yang.
Sehingga kalau misalnya kondisinya tidak memungkinkan, orang tuanya sudah tidak ada, maka bisa.
Atau misalnya Mbak Desi punya perempuan ini punya anak, maka anaknya akan memiliki selama ini anak kandung.
maka memiliki profil mitokondrial dna yang identik
Nah, kalau laki-laki, maka laki-laki ini harus kita ada profil YSTR yang memang didapatkan dari bapak.
Jadi bapak profil kromosom Y-nya itu yang sama dengan anak laki-lakinya, seperti itu.
Nah itu, tapi istilahnya ini kan kita tidak ketahui misalnya asal usul atau keluarganya juga tidak ada dan lain sebagainya.
Itu cara untuk mengidentifikasinya siapa orang ini itu bagaimana?
Ya, memang agak apabila tidak diketahui keluarganya, memang agak sulit ya.
Agak sulit karena tidak ada pembandingnya.
Sampel DNA-nya yang bisa digunakan.
Iya, untuk sebagai pembanding tadi.
Jadi caranya bagi tadi sekarang sudah direkonstruksi ya.
Rekonstruksi itu bagaimana melakukan rekonstruksi?
Apakah merupakan semacam sketsa nanti kira-kira orangnya seperti ini?
Dan dalam proses ini seperti usianya itu bisa ketahuan atau
Jenis kelaminnya dan lain sebagainya itu semua bisa terungkap dalam step ini.
Sekalipun pemeriksaan kedokteran forensik ini kita banyak yang kita lakukan.
Namun kita juga bukan semacam ini suatu dewa gitu ya.
Yang pasti kalau sudah otopsi, sudah visum, sudah forensik, maka sudah pasti akan teridentifikasi.
Atau itu kadang juga tidak seperti itu.
Tidak semudah itu.
Tidak seperti yang kita lihat di TV-TV kayaknya.
Cepat sekali itu tahu-tahu jadi.
Peralatan yang begitu canggih, laboratorium yang ini.
Terus terang agak sederhana ya.
Tidak sesederhana itu.
Tidak semudah itu ya, tampaknya.
Karena kita harus lihat dari kadang sampel DNA pun yang kita harus dapatkan itu kadang sangat-sangat kecil.
Sehingga harus kita lakukan berapa kali running baru bisa dapat gitu ya.
Karena belum lagi nanti dengan pencemar-pencemar yang lain ya, terkontaminasi dengan ada.
Ada zat, ada.
Lumut atau dengan apa gitu, itu yang sulit ya.
Makanya itu kita harus sampel ini harus kita benar-benar preservasi yang baik.
Kita simpan dan sesegera mungkin kita kirimkan.
Dan lagi yang terpenting dari semua itu adalah jangan sampai pemeriksaan ini ketika kita periksa.
Dan kita nyatakan bahwa orang tersebut meninggal.
Maka ternyata orang tersebut tidak meninggal.
Step berikutnya apa?
Setelah ya ini semua dikumpulkan, mencoba melakukan rekonstruksi.
Stepnya adalah kita terakhir kalau memang misalnya kita rekonstruksi.
Memang secara mudah ya, secara awam.
Kita bisa lihat misalnya ada bagian tubuh dengan bagian tubuh yang lain.
Misalnya ternyata pinggirannya match.
Dengan golongan darah yang mirip.
Dengan yang sama, maka kita bisa suspected ya bahwa ini adalah sama individu dengan ini.
Namun harus dilakukan pemeriksaan DNA lagi untuk memastikan benar-benar berasal dari satu individu.
Nah, setelah itu setelah terbukti DNA-nya sama, maka ini baru kita cocokkan.
Nah, ini baru kita sambungkan bahwa ini memang individu yang sama.
Nah, kesulitannya adalah kalau memang tidak apa yang sampai kepada kami memang tidak lengkap begitu.
Ada misalnya dari sekian banyak orang yang sampai ke kami baru misalnya sebagian gitu ya.
Maka ya sebagian ini saja yang berhasil kita, yang harus kita periksa gitu.
Nah, ini contohnya misalnya dengan kecelakaan pesawat yang baru-baru ini.
Ini kan tubuh mungkin hancur ya, dan juga mungkin ketika kantong jenazahnya datang juga berisi mungkin bagian tubuh dari beberapa orang.
Dan apalagi sudah.
lama mungkin di dalam air laut dan lain sebagainya. Itu apakah dengan ilmu ini semua istilahnya proses identifikasi itu bisa dilakukan dengan sukses?
Atau kadang-kadang masih misterius gitu, tidak sama sekali tidak bisa mengidentifikasi ini siapa orangnya.
Namun kita berupaya. Kenapa saya mengatakan demikian?
Yang kita hadapi adalah barang bukti biologis.
Barang bukti biologis akan mengalami perubahan dengan berjalannya waktu.
Semua sampel DNA itu akan sangat baik kalau kita selalu simpan dalam kondisi kering, gitu ya.
Misalnya kita ketemu cairan tubuh di lantai, itu kita selalu swab dan kita simpan dalam keadaan kering sebelum kita kirimkan ke laboratorium.
nah kalau misalnya dia sudah mengalami pembusukan dan jauh jauh
nah kalau misalnya dia sudah mengalami pembusukan dan jauh jauh

Jaringannya degraded semuanya, tentu itu akan lebih sulit lagi untuk mendapatkan mana bagian yang bisa kita ambil menjadi sumber untuk profil DNA yang terbaik, itu yang sulit.
Kalau kita beberapa paling bagus adalah darah tentunya. Darah itu sumber profil DNA paling bagus.
setelah darah apa kita bisa melihat sebetulnya karena tadi saya bilang ada di seluruh tubuh misalnya di akar rambut ya

setelah darah apa kita bisa melihat sebetulnya karena tadi saya bilang ada di seluruh tubuh misalnya di akar rambut ya
Ya, gigi pun kita lihat ada pulpanya itu ya, bagian sumsum dari giginya, lalu di sumsum tulang. Itu yang paling bagus.
Kalau itu semua tidak ada dengan kondisi misalnya sudah rusak berat, maka ya bagian mana pun dari jenazah itu yang akan kita ambil.
Di bagian-bagian mana pun harus kita ambil untuk kita coba pemeriksaan DNA tadi.
Karena tidak selalu, ya mau nggak mau apa yang kita hadapi itulah yang kita periksa begitu.
Nah, kira-kira dengan adanya kecelakaan baru-baru ini yang memang jumlah korbannya juga cukup banyak dan rusak berat lah kira-kira.
Optimis itu semua bisa akan bisa teridentifikasi dan untuk dari segi prosesnya itu biasanya memerlukan waktu berapa lama?
Kita upayakan yang maksimal ya, maksudnya kita tidak menjanjikan hasil, tapi kita upayakan bahwa kita akan bekerja sebaik mungkin.
Sejawat-sejawat kami yang berada di forensik Rumah Sakit Polri Kramat Jati sudah bergerak dan kita bergantian ya setiap hari.
Dari berbagai daerah, dari seluruh Indonesia bergantian untuk datang ke sana untuk membantu pemeriksaan.
Satu kali pemeriksaan paling cepat kalau dari pemeriksaan DNA adalah dengan
Running dengan.
jadi kita harus memperhatikan bahwa kita tidak akan terhubung dengan orang lain
jadi kita harus memperhatikan bahwa kita tidak akan terhubung dengan orang lain
Dari pihak Polri bahwa.
namun saya dapat informasi kemarin dari pihak polri bahwa mereka gerak cepat ya sehingga pemeriksaan dna bisa selesai dalam waktu empat hari
4 hari. Dan setahu Dokter Rade, semua DNA dari keluarga sudah dikumpulkan.
Sudah dikumpulkan, sudah lengkap. Tinggal kita lakukan pemeriksaan yang ada dari jenazah ini.
Karena itu tadi, cara pemeriksaan sampel DNA yang ada di jenazah itu tidak selamanya akan mengeluarkan hasil yang bagus.
Misalnya contohnya terkontaminasi nih ya, di mana misalnya dalam satu kantong mayat itu ada beberapa bagian dengan berasal dari beberapa individu.
Maka dari situ mungkin aja ketika ini bercampur dengan ini, maka DNA-nya menjadi tercampur.
Atau misalnya karena dievakuasi dari laut, mungkin ada hewan-hewan laut seperti plankton itu yang akhirnya bisa menyebabkan.
Pada saat kita ambil sampelnya, sampelnya tercemar dengan tercampur ya dengan DNA dari binatang-binatang laut tersebut.
Itu yang menyebabkan tidak, akhirnya kita harus ulang lagi gitu ya.
Dan sekali lagi memang kami mohon pengertian kepada seluruh masyarakat bahwa pemeriksaan forensik ini kita tidak harus selalu sangat cepat-cepat.
Buru-buru gitu ya, sehingga akhirnya kita mengorbankan keakuratan.
Justru dalam hal ini, apalagi dalam identifikasi forensik.
Yang terpenting adalah keakuratan, ketepatan.
Jangan sampai pemeriksaan kita lakukan cepat, namun kita salah.
Misalnya salah jenazahnya ini teridentifikasi sebagai siapa.
Nah, ini lebih baik kita agak tarik sedikit, namun akhirnya kita menghasilkan yang tepat.
Dan lagi yang terpenting dari semua itu adalah jangan sampai pemeriksaan ini ketika kita periksa, maka
Dan kita nyatakan bahwa orang tersebut meninggal.
Maka ternyata orang tersebut tidak meninggal.
Contohnya ya kita mendapatkan pemeriksaan yang kita periksa adalah bagian tubuh seseorang ya.
Kemudian kita nyatakan bahwa orang tersebut meninggal.
Yang boleh menyatakan meninggal itu siapa?
Jadi kita harus membedakan antara proses identifikasi dengan proses dengan menyatakan seseorang itu telah benar-benar meninggal.
Saat ini misalnya kita mendapatkan mengidentifikasi dari bagian tubuh dari seseorang.
Maka yang bisa kita keluarkan adalah bahwa bagian tubuh ini adalah match dengan orang tertentu.
Namun bukan berarti orang tersebut telah meninggal.
Karena untuk menyatakan orang tersebut telah meninggal tentunya.
Kalau misalnya kita mendapatkan bagian-bagian tubuh yang memang vital ya.
Misalnya contohnya kepala, otak, jantung ya.
atau sebagian berat
Atau sebagian besar dari tubuh itu kita dapatkan.
Maka kita bisa menyatakan bahwa orang tersebut benar-benar meninggal.
Kalau kita baru mendapatkan sebagian.
Maka biasanya kita hanya mengidentifikasi misalnya bahwa bagian tubuh ini adalah orang tersebut.
Nanti untuk pernyataan apakah orang tersebut telah meninggal atau tidak.
Itu akan penetapan dari pengadilan nantinya.
Oh, dari pengadilan dulu.
Jadi tidak boleh dikeluarkan begitu saja ya.
Ya, kita tidak serta merta.
Walaupun sebenarnya dokternya juga sudah yakin bahwa itu orangnya orang yang sama dan memang.
Ya, misalnya contohnya kita menemukan potongan Iya, sebagian saja misalnya ya. Keadaannya sudah meninggal. Gitu.
Seseorang misalnya bagian lengannya saja teridentifikasi.
Bukan berarti orang tersebut sudah meninggal.
Siapa tahu dia masih ada ya.
Tanpa lengan.
Nah, ini tantangan yang terbesar ya.
Terberat dalam hal mengidentifikasi korban yang dalam kecelakaan yang baru-baru ini?
Apa kira-kira?
Tantangan terbesar adalah kita mendapatkan sampel yang representatif.
Pertama adalah tentunya dari potongan bagian tubuhnya sendiri.
Itu sangat, apalagi dengan kondisi sudah mulai mengalami pembusukan.
Itu kita harus sangat ekstra hati-hati.
Ini benar-benar bagian tubuh manusia apa bukan.
Apakah memang betul, kemudian kalau memang manusia ini bagian sisi mananya.
Kemudian kita cari bagian dari sampel tadi untuk pemeriksaan yang representatif untuk pemeriksaan DNA.
Semua seperti tadi saya jelaskan di awal.
Ada sampel yang paling optimal, paling bagus, dan kemudian yang tidak bagus.
Dan akhirnya yang ketika kondisi yang seperti yang mungkin kita alami sekarang ini.
Maka semua bagian kita ambil.
Itu yang sangat tantangan sangat berat.
Dan mau tidak mau jadi ini perlu waktu ya.
Jadi harus ada kesabaran juga ya dalam menunggu hasil itu sendiri.
Tapi bisa dalam paling lama bisa berapa waktu?
Paling lama dibutuhkan?
Paling lama yang saya tahu misalnya pada kasus.
Ya antara paling lama bisa 1 bulan.
Itu kalau kerja terus menerus ya.
Misalnya cairan tubuh, maka kita lakukan, kita ambil dengan swabbing ya, swabbing ya.
Swabbing seperti biasa, kemudian kita keringkan dan kemudian kita setelah kering kita masukkan dalam amplop.
atau misalnya cairan cukup banyak maka kita bisa masukkan ke dalam cairan pipit pipit kecil seperti ini

Kita tadi bicara mengenai di Indonesia itu sendiri ya, keberadaan dari ilmu forensik itu sendiri.
Dan yang penting adalah misalnya dari segi peralatannya dan lain sebagainya.
Ini bagaimana di Indonesia dibanding misalnya dengan negara negara lain?
Kita setara atau mungkin ada.
Ada yang dirasakan wah masih kurang atau?
Sebenarnya apa yang kita miliki di Indonesia ini sudah setara dengan secukup dengan pihak dari di luar negeri ya.
Namun memang misalnya tidak semuanya terkondisikan berada di satu center.
Kita untuk pemeriksaan toksikologi misalnya kasus keracunan, kita laboratorium-laboratorium yang ada di Jakarta ini sudah cukup representatif.
dari labkesda misalnya
Dari Labkesda misalnya.
Untuk pemeriksaan DNA juga dari lab dari Lembaga Biologi Molekuler Eijkman maupun dari lab DNA dari Dokpol juga sangat sudah terstandar internasional.
Nah, di sini saya lihat ini bicara mengenai peralatan, ini otopsi set ini.
Mungkin bisa lebih rinci lagi mengenai dalam melakukan otopsi itu apa yang di istilahnya, misalnya kalau jasadnya masih utuh itu apa yang dilakukan?
Sebenarnya pada saat di luar dari pemeriksaan pada saat kita melihat tubuh manusia itu, maka kita tentunya melakukan pemeriksaan, kita identifikasi menggunakan alat-alat ini ya.
Misalnya pertama kita ingin mengetahui apakah dengan lampu UV gitu ya, blue light, untuk mendapatkan apakah ada cairan-cairan tubuh yang ada di atas tubuh jenazah, kemudian ya apakah ada bekas-bekas sidik jari.
Di sini kelihatan apa saja dengan lampu UV?
Kita melihat misalnya bercak darah atau bercak.
Sidik jari atau bercak saliva itu akan berpendar di bawah.
Di bawah sinar UV.
Selanjutnya kemudian setelah apabila kita dapatkan, maka kita langsung kita lakukan proses evakuasi ya dengan kalau misalnya sidik jari kita bisa melakukan tinta-tinta sidik jari.
Kita kuas ke bagian situ, kemudian kita lakukan, kita berikan plester dan kita tempelkan di kaca objek seperti ini.
Setelah kita kuas, kita tempel, kita tempelkan kaca opia.
Kemudian kita berikan pada pihak Inafis, pihak Iden dari Polsek atau Polres.
Untuk mencocokkan ini.
Ya, mereka yang akan membaca hal tersebut.
Atau misalnya cairan tubuh, maka kita lakukan kita ambil dengan swabbing ya.
Swabbing seperti biasa, kemudian kita keringkan dan kemudian kita setelah kering kita masukkan dalam amplop, atau misalnya cairan cukup banyak maka kita bisa masukkan ke dalam cairan pipet-pipet kecil seperti ini.
Setelah itu kita labeling dan kita kirim ke.
Ke laboratorium.
Dan semua yang ada misalnya pada tubuh-tubuh jenazah kita tentunya harus kita foto ya.
Kita dokumentasikan ya, kita beri tanda, kemudian kita foto.
Kita beri label nama juga.
Atau dengan yang dari
Seperti ini ya.
Karena jelas ada angka-angkanya.
Dan ada di dalam fotografi.
Kita bisa
Membandingkan apa daerah yang gelap dan terang ya. Setelah itu kita lakukan setelah semua.
Pemeriksaan luar dari selesai, maka kita masuk ke dalam pemeriksaan dalam. Dalam pemeriksaan dalam pun
Alat-alat ini juga tentu masih digunakan dan apabila untuk pengukuran-pengukuran kecil kita
Juga menggunakan kaliper. Alat-alat yang untuk pemeriksaan dalam kita gunakan, tentunya kita akan gunakan.
Seperti kita mulai dari sini ya. Ini adalah ya seperti biasa ini adalah gunting ya, scissors.
Kemudian ini adalah forceps ya, pinset untuk ada tiga macam. Ada yang chirurgis.
Kemudian ini yang dengan bergigi ya, dan kemudian anatomis. Kemudian hal yang lain di sini ada.
Chisel untuk melakukan tenakulum untuk mengambil organ, misalnya bagian ada di dalam kita.
Mau melihat di bagian bawahnya gitu ya, sebelum kita evakuasi keluar, kita angkat. Kemudian yang
Lain-lainnya ada di sini, ada Itu gergaji, metacarpal saw. Jadi untuk misalnya ada di iga.
Tulang-tulang pipih itu kita gergaji. Ini semua peralatan khusus ya, kelihatannya mahal ya ini semua.
Impor ya, kita beli masih dibeli dari luar ya. Iya, memang demikian. Sebetulnya di Indonesia sendiri.
Untuk akses terhadap alat-alat ini tentu lebih sudah mudah ya, karena beberapa pabrikan sudah.
Memasukkannya ke Indonesia. Lain-lainnya tentu kita juga gunakan apabila dibutuhkan.
Ini hammer, ini adalah untuk memotong. Hammer ini untuk apa? Ya, untuk menghancurkan tulang misalnya. Oh, menghancurkan tulang. Ya, Atau misalnya ada tulang-tulang.
Yang keras atau bagian tubuh yang mengalami penulangan, kita membutuhkan melihat di bagian.
Bawahnya bisa kita ketok. Kemudian ini adalah
Organ untuk memotong jaringan-jaringan yang lunak seperti otak ya. Kita perlu yang dengan
Bilah yang pipih seperti ini. Kemudian di sini udah mulai untuk menggergaji kepala dan ya. Ini.
Ponsau. Ya, ini mungkin sorry ya kalau misalnya mungkin salah satu kenapa misalnya keluarga.
Itu agak serem ya kalau jenazah diotopsi karena ya ada yang begini-beginiannya itu. Jadi apakah ada
Memang begitu ya. Step-stepnya Iya, memang begitu. Dan kalau sebetulnya kita lihat ya beberapa peralatan yang ada di sini.
Pinset, gunting, hammer dan saw ya, itu semua sebetulnya juga bisa kita temui juga di ruang.
Operasi untuk pasien pada misalnya pada operasi-operasi ortopedi gitu ya, beberapa bagian juga.
Kita temukan. Yang hal-hal yang lain juga, operasi-operasi yang lain, saya pinset, gunting itu pun.
Juga kita temukan juga di ini. Namun memang menjadi agak sensitif karena mungkin terhadap jenazah.
Kali ya, Mbak Desi ya. Jadi karena biasanya kita harus ada menghormati lah atau ada semacam inilah. Namun memang kita lihat.
Bahwa apa yang kita lakukan pada jenazah itu sebetulnya kita menunaikan haknya si jenazah tersebut.
Apalagi misalnya kalau kematiannya juga tidak wajar, ada aspek kriminalitas itu juga kan harus.
Bisa penyebab kematian itu dilihat dari hasil forensik bahwa misalnya orang ini.
Meninggal karena A, B, C, D, karena mungkin jatuh atau karena dipukul. Karena biasanya kan kalau
Kriminal, ada investigasi kriminal kan harus ada penyebab kematian itu, kenapanya itu kan penting.
Ini bisa semua terungkap dengan melakukan forensik. Ya, kita upayakan yang terbaik ya dengan.
Di sinilah ilmu kedokteran berperan.
Karena dalam ilmu kedokteran kita memiliki pengetahuan tentang kelainan-kelainan, hal-hal patologis yang bisa mengakibatkan kematian.
Misalnya contohnya seseorang kehilangan darah sekian banyak, maka orang tersebut meninggal.
Maka apabila kita temukan betul bahwa kekerasan yang terjadi telah mengakibatkan kelainan berupa kehilangan darah tadi.
Maka bisa kita menyatakan bahwa orang tersebut meninggal.
Dan itu tadi, dari mulai sejak kekerasan terjadi, efeknya terhadap tubuh, baik itu makroskopik maupun mikroskopik, itu semua kita nilai.
Sehingga secara hukum pidana tidak ada lain atau tidak ada keraguan-keraguan yang beralasan bahwa penyebab kematian pada si korban ini adalah kekerasan tersebut.
Itu yang kami coba sampaikan pada keluarga, mohon pengertiannya bahwa untuk memang otopsi ini memang sangat sensitif, namun kami mohon pengertiannya.
Sangat penting sekali secara hukum.
Untuk mengungkap ya kenapa kenapanya dan lain sebagainya.
Dan ini memang wewenang ya dari pihak yang berwajib ya untuk meminta ataupun melakukannya.
Nah, ini kalau berkaitan dengan ya upaya untuk mengidentifikasi korban akibat kecelakaan pesawat itu sendiri, dokter.
Apa kira-kira ya ekspektasi lah dari kita, dari masyarakat, dari hasil itu sendiri dan juga dari keluarga ya.
Terhadap ilmu ini dalam mengungkap, bukan saja mengidentifikasi, tapi misalnya mengetahui kenapa kira kira ya pesawat itu apakah misalnya meledak di udara ataupun ketika pecah ketika jatuh di air, itu semua bisa.
Tidak selamanya bisa. Kan.
Bisa memberikan semacam ya pencerahan lah terhadap misteri pesawat ini juga.
Ya, kalau antara apa yang terjadi pada pesawat dengan apa yang kita periksa pada jenazah tentunya itu berbeda.
Iya, itu ada investigasi sendiri.
Iya, itu dengan Tapi dari
Misalnya dari kondisi tubuh itu sendiri, nah itu bisa terdeteksi bahwa.
Kita tentunya melihat apakah yang kita temukan pada pemeriksa, apa yang kita periksa pada tubuh jenazah tersebut itu sesuai dengan pada lazimnya suatu kondisi kecelakaan.
Pesawat misalnya seperti ini. Itu yang kita nilai.
Namun pada kondisi musibah jatuhnya pesawat Lion Air ini, yang menjadi fokus utama buat kami adalah identifikasi.
Karena eventnya, caranya itu tentunya sudah clear ya, bahwa dia ada di pesawat dan kemudian pesawat itu jatuh.
Namun kita lebih sekarang ini keluarga adalah yang terpenting siapa.
Apakah keluarganya sudah meninggal.
Apakah betul yang ditemukan?
Itu keluarganya dia, identifikasi.
Jadi itu fokus pemeriksaan kami.
Ya, dan dari situ kan contohnya kan biasanya ada kalau meledak gitu pesawat di udara itu bisa kelihatan dari kondisi misalnya potongan tubuh itu sendiri.
Misalnya atau ketika pesawat itu impactnya itu yang membuat ya istilahnya korban jadi.
Itu bisa terdeteksi nggak oleh forensik ini? Tidak selalu ya.
Tidak, saya bisa katakan tidak selalu. Kenapa? Karena apabila kita menemukan cukup bukti.
Jadi karena kalau terkait dengan event ya, terkait dengan cara kekerasan itu terjadi, apabila cukup bukti maka kita bisa nyatakan.
Kalau tidak, maka kita tidak bisa nyatakan seperti itu.
Dan kalau kita lihat dari pemeriksaan-pemeriksaan yang kita lakukan, memang saat ini fokusnya adalah tentu.
Semua data, luka-luka apa semuanya kita catat. Namun kalau kita tidak cukup yakin, maka kita nggak akan nyatakan demikian.
Karena kita bukan saksi mata.
Iya, betul. Baik, terima kasih banyak sekali Dokter Ade Firmansyah. Kita banyak sekali ya belajar mengenai ilmu forensik ini dan sangat penting ya, apalagi untuk mengungkap identifikasi.
Tapi juga memang ini suatu ilmu yang saya harapkan juga semakin banyak ya jumlah dokter.
Forensik yang ada di Indonesia, apalagi kalau di Indonesia ini kita kan banyak sekali kecelakaan, bencana dan lain sebagainya, dan tentu semua harus memerlukan ilmu forensik itu sendiri.
Ya, sekali lagi terima kasih Dr. Ade Firmansyah.
Ya, demikian insight kali ini bersama saya Desi Anwar. Menarik sekali, kita banyak belajar kali ini khusus mengenai ilmu forensik.
Langsung dari RSCM, ya, Rumah Sakit Dr. Cipto Mangunkusumo di Jakarta.